Seperti inilah aksi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ketika menyanyikan lagu berjudul Dia karya musisi Anji.
Tak sendirian, Menteri Perhubungan menyanyi diiringi band dari karyawan PT Kereta Api Indonesia.
Aksi menyanyi ini dilakukan Menhub untuk menghibur para penumpang kereta di Stasiun Tugu, Yogyakarta.
Tak hanya menyanyi, Menhub juga menyempatkan berfoto bersama penumpang kereta.
Kunjungan Menteri Perhubungan ke Yogyakarta kali ini untuk mengecek persiapan kereta api bandara.
Baik di Yogyakarta International Airport Kulon Progo dan di Bandara Adi Sumarmo Boyolali.
Ini dalam rangka mempersiapkan beberapa hal.
Ke Jogja karena nanti bulan Maret Kulon Progo itu akan beroperasi.
Akan beroperasi sehingga kami mempersiapkan bersama-sama KAI, bersama-sama AP1.
Agar kereta api, bis itu berjalan dengan baik.
Yogyakarta International Airport akan beroperasi penuh mulai Maret.
Pada 2 Mei lalu, uji coba landasan pacu di bandara ini sudah dilakukan.
Pesawat jenis Airbus 320 milik maskapai Citilink berhasil melakukan pendaratan perdana.
Sementara itu, soft opening kereta Bandara Solo dari Stasiun Balapan ke Adi Sumarmo dilakukan Minggu 29 Desember.
Kereta Bandara Adi Sumarmo akan dioperasikan secara gratis selama 2 bulan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.